Paripurna Kamis lalu. Dan untuk membahas ini sudah terhubung bersama kami rekan saya ini Cholil Mahmud, musisi yang lantang mengkritisi pemerintahan. Holil, selamat malam. Selamat malam, Hanum. Baik, Holil sebagai seorang yang aktif begitu menyuarakan aspirasi lewat karya lagu-lagu di Efek Rumah Kaca ataupun juga Pandai Besi, Holil juga dikenal sebagai seorang aktivis.
Bagaimana pandangan Holil melihat gejolak yang saat ini tengah muncul di semua pemberitaan tentang pelemahan KPK?
Saya setuju bahwa KPK dengan adanya revisi Undang-Undang KPK itu bukan diperkuat tapi diperlemah.
Karena sekarang upaya-upaya KPK yang dulu dibuat itu untuk penyadapan nggak perlu pakai izin.
Tapi punya mekanisme lain bukan melalui dewan pengawas itu sebenarnya.
Berhasil mencokok banyak politisi-politisi korup sehingga banyak yang kesel dan mereka berusaha untuk merevisi undang-undang KPK.
Dan membatasi contohnya penyadapan harus melalui izin pengawas.
Kalau di draft RUU-nya ya, juga mungkin independensinya.
Terus kasus kasus yang dulunya kalau KPK itu harus benar benar yakin kasusnya itu benar benar kuat sehingga nggak bisa sp tiga.
Nah, sekarang bisa di SP3.
Jadi nggak beda dengan lembaga penegak hukum lainnya.
Oke, makin tidak punya kontrol begitu ya?
Iya, makin justru makin bisa dipetieskan kasus gitu.
Kalau di KPK kan kalau udah naik nggak bisa, harus masuk sampai ke pengadilan.
Kalau ini bisa nggak sampai ke pengadilan karena memang ada mekanisme itu.
Itu dibuatkan dulu sp3 tanpa sp3 karena memang harus kuat.
Jadi benar-benar KPK merasa udah.
Benar-benar celahnya udah nggak ada dan baru diangkat kasusnya gitu.
Kalau ini kan nanti bisa aja permainan walaupun kasusnya kuat tetap aja udahlah ditepis untuk dibatalkan kasusnya nggak sampai ke pengadilan.
Oke, berarti memang yang memilih untuk kontra revisi Undang-Undang KPK ini banyak sekali alasannya.
Ada juga ini yang tadi Holil sempat sebutkan bahwa menghilangkan independensi KPK ini kan justru juga akan menciptakan ruang tersendiri untuk para pelaku korupsi ini.
Kerja KPK pun akhirnya juga menjadi sangat terganggu.
Tapi sejauh ini bagaimana Holil melihat kinerja KPK selama KPK berdiri sampai sekarang?
Selama KPK berdiri sampai sekarang, pastinya upaya penggerogotan ada terus-menerus.
Dari lembaga yang paling paling diandalkan, kalau menurut saya sebagian dari masyarakat merasa KPK satu-satunya lembaga pemerintah walaupun independen yang paling bisa dibanggakan.
Karena dia terus punya sistem yang kuat.
Di dalamnya punya mekanisme internal, kode etik dan code of conduct segala macam yang kuat dan itu benar-benar diterapkan gitu ya.
Dan itu terlihat bahwa integritas orang-orangnya segala macam itu bagus dan makin lama berusaha dirongrong dari luar maupun dari dalam upaya-upaya itu.
Dan terakhir ini melalui revisi Undang-Undang KPK. Itu karena menurut saya memang dia kinerjanya sangat bagus.
Walaupun mungkin bagi sebagian orang.
Beranggapan bahwa saya dengar kalau memang dia bagus kenapa korupsi masih banyak gitu.
Itu kan sebenarnya permasalahan lain kenapa korupsi masih banyak.
Tetapi bahwa kinerjanya dia dan buktinya masih banyak banget yang ketangkep termasuk OTT itu menunjukkan bahwa mereka bekerja dan masih sangat dibutuhkan gitu.
Holil, kalau menurut Holil sendiri begitu, Holil bisa bersuara.
Untuk pemerintah ketimbang merevisi UU KPK, apa yang sebaiknya pemerintah lakukan?
Pemerintah harusnya justru.
Memperkuat dengan mendengarkan aspirasi masyarakat kalau ada percobaan untuk melemahkan KPK melalui dari dalam.
Misalnya calon pimpinan KPK yang memang sebenarnya nggak punya integritas itu harus dibuang jauh-jauh karena dia harus diperkuat dari masyarakat dengan dukungan.
Dan juga dari dalam, dari internal dengan pimpinan-pimpinan KPK yang memang bersih, berintegritas gitu.
Itu harusnya diperkuat dan kita sangat berharap Presiden Jokowi mendengar aspirasi masyarakat dengan memperkuat pimpinan KPK.
Dan membuang pimpinan calon pimpinan KPK yang nggak berintegritas.
Jadi menurut Holil yang dari seleksi 20 capim tersebut ada calon-calon yang tidak berintegritas begitu?
Iya, karena memang terindikasi melakukan penyelewengan code of conduct.
Terus ada juga mereka harusnya punya willingness untuk menyiarkan harta kekayaannya walaupun sebenarnya tidak apa namanya.
Mungkin bagi.
Panitia seleksi mengatakan bahwa itu kewajibannya setelah mereka diangkat.
Tapi harusnya sebagai lembaga yang akan membersihkan koruptor, mereka harus bersih duluan gitu.
Jadi sapunya harus bersih duluan.
Jadi mereka punya willingness dari dalam diri mereka untuk menyiarkan harta kekayaan mereka berapa.
Jadi masyarakat bisa tahu.
Hal yang paling kecil dulu mereka bisa lakukan sampai mereka mungkin bisa menyapu korupsi yang ada di negeri ini begitu ya.
Iya, karena memang kita berharap banyak terhadap KPK gitu.
Jadi orang-orangnya harus bersih dan berintegritas. Oke.
Yang terakhir, di tengah gencarnya semua pemberitaan ini.
Ada pro dan juga kontra.
Banyak dari masyarakat yang juga kontra terhadap hal ini sama seperti Holil.
Kira-kira langkah kecil apa deh yang konkret saja yang bisa dilakukan untuk mendukung keberlangsungan KPK?
Terus menyuarakan dukungan kepada KPK, memberikan support karena KPK dari dalam pun merasa sendirian.
Kalau masyarakat nggak menunjukkan bahwa mereka support.
KPK termasuk wadah pekerja karyawan itu.
Jadi masyarakat perlu memberikan dukungan.
Show off lah kepada publik bahwa mereka mendukung KPK.
Sehingga KPK merasa percaya diri mendapatkan dukungan dari publik dan melakukan berbagai upaya untuk tetap menjaga lembaganya tetap steril dari koruptor yang akan masuk.
Holil Mahmud, terima kasih sudah bergabung bersama saya di CNN Indonesia Connected.